Seorang pria tewas setelah jatuh dari lantai 9 apartemen Kalibata City, Pancoran, Jakarta Selatan.
Diduga penghuni apartemen tersebut tewas karena bunuh diri.
Penghuni Tower Sakura Apartemen Kalibata City Pancoran, Jakarta Selatan digegerkan oleh sesosok jasad pria yang terkapar di atap lobi lantai 1 apartemen tersebut.
Pria berusia 20 tahunan ini ditemukan sekitar pukul 14 Selasa siang.
Petugas keamanan apartemen langsung menjaga lokasi kejadian dari kerumunan warga yang penasaran terhadap jasad pria tersebut.
Sekitar 2 jam petugas kepolisian datang ke lokasi jatuhnya pria naas tersebut dan menurut pengelola diduga pria itu loncat bunuh diri dari lantai 9 dan jatuh ke atap lobi lantai 1.
Belum diketahui penyebab pasti, namun kasus ini masih ditangani pihak Polsek Pancoran, Jakarta Selatan.
Sementara itu jasad pria itu dibawa ke RSCM Jakarta Pusat.